Saya sempat ngobrol sama salah satu petinggi PAN di program Dua Arah.
Yang menyatakan sebenarnya dari hitung-hitungan mereka nggak masuk akal.
Karena setelah sekarang reses, baru buka pembukaan sidang.
Kemudian nanti mengikuti alurnya.
Nggak dapet lah intinya di akhir September sebelum Oktober.
Ya asumsi dia ya bisa saja, nggak masalah.
Bagi kita apa pun itu kan ingin juga menunjukkan bahwa.
Kalau rumus hipotesa tadi kita diamkan.
Bahwa sekarang Jokowi itu seperti seorang katakanlah tirani.
Menyandera orang-orang dengan kasus hukum.
Kalau itu tidak terklarifikasi.
Ini kan juga buruk untuk warisan sejarahnya Jokowi.
Jadi apakah nanti tidak tuntas hak angket ini sampai ke pansus segala macam?
Biarkan saja berproses, kenapa harus pusingkan soal itu?
Kalau tadi kita nyambung dari soal cawe-cawenya Pak Jokowi ya.
Ada tiga hal yang disampaikan sama Deputi Politik 5.0-nya Ganjar Mahfud.
Pak Andi Wijayanto yang menyatakan
PSI akan masuk parlemen, suara PDIP akan turun.
Akan betul-betul terrealisasi nggak?
33 kan belum terkonfirmasi.
Yang pertama, Gibran dan Prabowo kan belum menang.
Karena pemilu belum ditetapkan hasilnya.
Mandiri Investment Forum, koreksi saya kalau salah.
Kurang lebih beliau akan dilantik 20 Oktober.
Tapi kan faktanya sampai hari ini belum ada hasil pemilu kan. Ya toh?
Apakah PDI Perjuangan turun sampai hari ini suaranya masih terbesar?
Jadi kalau kita bicara per hari ini belum terbukti semua tuh. Oke.
Apa yang menjadi misi politiknya Jokowi itu.
Dan masukkan partai yang salah input itu jadi anggota parlemen.
Kan kita belum tahu hasilnya.